Pemilik toko air mineral di
Tembalang, Semarang, ia.
Jasadnya ditemukan di
Cor beton di tokonya berawal dari kesaksian penjual.
Angkringan di sebelah toko korban bernama Imam. Balas dendam, Pak. Mergone? Sering main tangan. Pak, banyak sering main tangan. Terus main tangan. Sempat ditunjukin ya mukanya. Ya, sempat ditunjukin yang bawah mata lebam, tangan dikasih puntung rokok.
Keterangan imam ini pun dipadukan dengan keterangan saksi lain.
Di mana pelaku Hussein berpamitan keluar kerja.
Dan pulang ke kampung halamannya di Banjarnegara pada Sabtu 6 Mei lalu.
Hussein akhirnya berhasil dibekuk saat bersembunyi di sebuah rumah di daerah Purbalingga.
Petugas terpaksa menembak kaki Hussein.
Saat mencoba kabur usai mencari.
Barang bukti yang sempat dibuangnya di tebing Jurang Tembalang, Semarang.
Sebelumnya, Selasa siang kemarin,
Polisi berhasil mendapati barang bukti linggis.
Yang diduga digunakan Hussein untuk menghabisi korban hingga tewas.
Dan kemudian korban dimutilasi menjadi empat bagian dan dicor beton.
Saksi di sekitar sini menjelaskan bahwa hari Kamis itu.
Toko ini masih buka seperti biasa.
Jadi kemungkinan atau diduga kuat.
Korban ini kemudian dibunuh, kemudian dimutilasi pada hari Jumat.
Jasad Irwan Hutagalong yang dicor semen di tokonya.
Ditemukan oleh istrinya Yunita bersama warga.
Yang membuka paksa toko dan langsung mencium bau busuk pada Senin siang kemarin.
Istri korban sendiri mencari keberadaan suaminya di toko setelah curiga.
Sudah 4 hari suaminya tak pulang ke rumah dan ponselnya tidak bisa dihubungi.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.